Yang pertama dari Bapak Gatot Nurmantyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera, Shalom, Om Swastiastu.
Yang terhormat dan saya banggakan.
Jenderal TNI Purnawirawan.
Para ustadz, tokoh agama yang saya banggakan.
Para bapak-bapak, ibu-ibu, senior-senior saya.
Banyak di belakang.
Yang buat saya gemetar di sini.
Mohon maaf saya bicara di depan.
Bapak Ibu, saudara-saudara saya.
Sebangsa setanah air.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Kata-kata ini yang pantas saya panjatkan.
Kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Karena saya bisa berdiri di sini.
Di hadapan para pejuang.
Para kesatria, para patriot Indonesia.
Salawat dan salam
Kita panjatkan kepada Nabi besar.
Nabi sepanjang zaman.
Yang syafaatnya akan kita nantikan di akhir zaman nanti.
Saya datang ke sini.
Tidak ada lain.
Karena merah putih.
Karena negara dan bangsa memanggil.
Untuk negara, bangsa, rakyat Indonesia.
Atas telepon dari
Beliau Pak Prabowo.
Meminta saya hadir untuk bicara masalah kebangsaan di sini.
Waktunya hanya singkat.
Saya diberi batas waktu.
Dan habis itu saya juga harus kabur kembali lagi.
Jam malam ada kegiatan lagi.
Yaitu masalah kebangsaan.
Internasional, nasional, dan perorangan.
Masalah internasional yang harus kita waspadai betul-betul.
Adalah masalah global citizen.
Atau penduduk global.
Mereka tidak bicarakan masalah bangsa.
Karena kebangsaan menghambat globalisasi.
Sedikit saja perbedaan antara kita dengan Amerika.
Kalau Amerika negaranya terbentuk dulu, baru bangsanya dibentuk.
Tapi kalau Indonesia, bangsa dulu ada, baru negara terbentuk.
Karena siapa pun bisa masuk ke negara lain.
Bisa menjadi penduduk lain, penduduk negara lain.
Yang penting punya uang dan punya izin.
Daerah Jawa Timur, Kepanjen lah.
Dibuat superblok di sana.
Dibuat mall, perumahan elit.
Bupatinya menaikkan NJOP, sehingga pajak naik.
Kira-kira petani sanggup nggak?
Pergi dia minggir.
Penduduk dari negara lain entah ke mana datang situ.
Contoh sekarang, orang Betawi.
Di mana yang ada di Menteng? Hanya berapa glitter aja yang ada. Minggir.
Contoh gampang saja. Gampang saja, Anda ke Singapura.
Penduduk asli Singapura di mana tempatnya?
Kalau kita tidak waspada.
Maka zaman penjajahan kita pembantu.
Kemerdekaan jadi pembantu.
Sekarang pun keturunannya pembantu.
Dan nanti pun akan jadi pembantu.
Inilah yang benar-benar harus diwaspadai.
Khususnya oleh pemerintahan kita semuanya.
Jangan sampai kita punya tanah air, kita punya bangsa.
Negara Indonesia nggak bakal hilang.
Saya tidak terlalu panjang-panjang, pasti Bapak Ibu sudah paham.
Yang kedua, tentang kondisi nasional.
Ada satu hal yang kritis.
Bahwa kekuatan inti bangsa Indonesia.
Itu adalah bersatunya TNI dan rakyat.
Kalau TNI-nya kuat, rakyatnya kuat.
Negara mana pun tidak akan bisa.
Sudah terbukti, di kota ini sudah terbukti.
Pada saat TNI masih bayi, berumur berapa bulan?
Tiba-tiba sekutu akan menyerang dan mendarat di sini.
Karena rakyatnya, TNI-nya bersatu.
Maka senjata termodern kalah dengan bambu runcing di tempat ini.
Saat ini yang kritis adalah.
Mulai dari segi anggaran.
Saya tidak menyalahkan siapa pun juga.
Tapi ini saya perlu informasikan.
Agar rakyat bersatu, jangan terpecah-pecah.
Bahwa dari segi anggaran.
Pada saat saya menjabat Panglima TNI.
Saya sudah berusaha sekuat mungkin, tapi saya tidak berdaya.
APBNP.
TNI, yaitu Departemen Pertahanan, Mabes TNI.
Jumlah personilnya lebih dari 455 ribu.
Mempunyai ratusan pesawat terbang tempur.
Mempunyai ratusan kapal perang, ribuan tank, dan senjata berat.
Anggarannya hanya 6 triliun lebih.
Sehingga Departemen Pertahanan dapat 1 triliun.
Angkatan Darat 1 triliun lebih.
AL 1 tahun lebih, Angkatan Udara 1 triliun lebih, dan Mabes TNI 900 miliar.
Tetapi ada institusi yang tidak punya pesawat tempur, senjatanya pendek, dan ada senjata panjang sedikit saja.
Dan jumlah personilnya tidak sampai 3.000, tetapi anggarannya 4 triliun.
Dan Kepolisian Republik Indonesia 17 triliun.
Tidak ada yang salah. Semuanya benar-benar saja.
Tetapi ini adalah dari segi anggaran mengecilkan Tentara Nasional Indonesia.
Selanjutnya, yang paling penting bagi tentara adalah
Moralitas dan semangat juangnya. Ini pun dipaprasin.
Begitu saya turun, maka semua yang terbaik dicabut.
Kepala Badan Intelijen Strategis, Mayjen TNI Elias, dialah yang menyelesaikan Poso.
Silakan diskusi dengan siapa pun, siapa yang menyelesaikan Poso.
Tetapi dicopot sampai dengan sekarang tanpa jabatan.
Termasuk Direktur A, Komandan Satuan Tugas Intelijen yang
Membongkar senjata, sekarang pun copot tanpa jabatan.
Investasi sumber daya manusia di TNI itu adalah jabatan-jabatan tersebut.
Panglima Divisi Infanteri 1, Panglima Divisi Infanteri 2.
Dicopot sampai dengan sekarang tanpa jabatan.
Komandan Jenderal Kopassus masuk Pangdam 13 Merdeka.
Dicopot sama sekarang tidak ada jabatan.
Dan saya tidak salah menyebutkan orang-orang yang bermasalah.
Menempati jabatan-jabatan strategis.
Yang paling penting adalah setiap prajurit bertanya.
Apa tolok ukur keberhasilan?
Padahal prajurit bukan itu yang dicari.
Tidak bisa menghadirkan TNI dengan cara itu.
Karena setiap prajurit TNI, termasuk purnawirawan yang ada di sini,
Dalam hati nuraninya, dalam pikirannya, bukan mencari harta dan jabatan.
Tetapi setiap prajurit TNI yang dicari adalah.
Kapan dan bagaimana supaya saya bisa jadi pahlawan?
Tidak mungkin bisa dikerdilkan.
Wong rakyatnya saja berusaha untuk jadi pahlawan di sini buktinya kok.
Apalagi TNI-nya. Demikian juga polisi sama.
Jangan melihat polisi itu jelek, tidak.
Brimob, polisi-polisi yang di lapangan bersama-sama dengan masyarakat.
Sama mereka juga pengabdian.
Dalam kondisi seperti ini, maka yang paling penting.
Jangan sampai rakyat Indonesia ini terpecah.
Jangan sampai, harus bersatu.
Jangan sampai hanya masalah pilpres terpecah.
Wong cuma dua kok.
Satu keluarga aja beda-beda.
Cuma yang paling penting jangan mempertajam.
Suami istri ada yang sampai cerai ini.
Makanya saya kasih tahu istrinya.
Nanti kalau kamu sudah ditentukan siapa pemenangnya.
Mudah-mudahan yang menang adalah jagoannya suamimu.
Eh mas, kamu jadi apa sekarang?
Yang jelas kamu jadi duda.
Yang jelas kamu jadi dua kan?
Inilah yang harus diperhatikan, maka dalam kondisi seperti ini,
Rakyat harus bersatu, harus dingin.
Jangan mau dipecah-pecah.
Selanjutnya, saya minta waktu 2 menit lagi.
Ada sebuah hikayat.
Pada saat Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud.
Ada burung pipit terbang menyiram air dua tetes.
Satu tetes, bolak-balik.
Cicak tertawa. Hahaha, burung pipit.
Kamu hanya meneteskan air.
Mana bisa memadamkan api yang berkobar begitu besar.
Burung pipit menjawab.
Bahwa aku tidak bisa memadamkan api yang besar ini.
Tetapi aku takut.
Aku sangat takut.
Apabila aku melihat
Makhluk kesayangan Allah dijolimi.
Dan aku tidak berbuat apa-apa.
Allah tidak melihat apa yang aku hasilkan.
Tapi Allah melihat apa yang aku lakukan.
Jadi, saya ingatkan.
Satu suara milik siapa pun juga.
Pertanggungjawaban kepada Allah Subhanahu wa taala.
Allah tidak melihat, walaupun satu suara tidak merubah takdir.
Tetapi Allah melihat apa niat Anda semuanya untuk memilih.
Semoga kita semua yang hadir di sini.
Siapa pun juga yang menyaksikan.
Menjadi amal ibadah yang soleh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.